Semuanya nggak ada yang bela gue. Kalau si Rumana tuh anaknya baik, soleha, cantik, ya Allah.
Sulam lagi, sok gak tahu gitu. Udah malah ngintil bininya aja dia. Bang ya.
Sebenarnya seberapa deket sih hubungan lo sama Rere?
Deket sih, Bang. Pan partner kerja doang. Emang biasa. Kalau abang nanya lagi lebih.
Jauh boleh dong? Iya, bukannya apa-apa, biar empok lu sama emak nih kan selisih paham.
Mulu nih tentang hubungan lu sama nih. Iya, Bang.
Ya udah, lu istirahat aja dah. Ya.
Ketik emailan.
Bang. Iya. Rok, gue bingung. Apa salahnya sih kalau mak suka sama si Robi, sama si Rumane?
Rumana kagak salah, Mak. Tapi orang tuanya. Lah.
Si Robi kan mau nikah sama si Rumane, bukan sama orang tuanya.
Ro, gue pengen.
Si Robi ini nikah sama gadis yang jelas keturunannya, jelas asal usulnya.
Amit-amit deh, jangan sampai deh sama perempuan yang suka pergi sama laki-laki.
Muhyiddin, Maimunah, sama Mahmud. Tiga-tiganya kagak ada yang beres.
Mak, setahu Roh, memang itu bidang dan keahliannya si Rere.
Bang, kasih tau mak deh.
Roh jadi kagak nafsu makan.
ntar ya bang
Udah, Pok. Nggak usah banyak pikiran.
Hidup itu buat dinikmatin.
Iya Lan ya.
Gue liat lu hidupnya tenang aja.
Seolah olah kagak ada apa-apa gitu.
Tenang banget deh.
Santai apa kagaknya, Pok.
Itu tergantung pikiran kita.
Kalau kita mau bawa santai ya hidup jadi santai.
Kalau mau dibikin runyam, ya tiap hari ketemu runyam.
Ngerti nggak, Pok?
Mesti runyam gitu.
Siapa yang runyam sih?
Garpunya.
Ketahuan juga gue daripada.
Lo tahu.
Semuanya gak ada yang bela gue.
Si Rumana tuh anaknya baik.
Malah ngintil bininya aja dia.
Biar bagaimana juga.
Yang namanya jodoh itu udah ada yang ngatur.
Itu urusan Allah.
Manusia nggak ada yang tahu.
Roh ngerti, Bang. Roh tahu.
Tapi emak tuh yang gak mau ngerti.
Tetap aja ngotot Robi sama Rumana.
Si Robi itu udah jatuh hati sama Rere.
Mau apa lagi sih?
Rere juga cantik.
Kalau Robi itu emang suka sama Rere.
Roh lihat dari kedekatan mereka.
Robi terhadap Rere.
Roh tahu mereka saling suka, Bang.
Pok, kalau ayah boleh saran nih.
Ngeributin jodohnya si Robi.
Ntar ujung-ujungnya juga.
Gue bukan ngeributin.
Gue cuma ngasih pengertian sama si Rom.
Ngasih kepastian sama si Rob.
Kalau gue tuh suka sama si Rumana.
Mukanya si Rere.
Pok, jodohnya si Robi itu udah ditentuin sama Allah.
Mpok mau jungkir balik kayak gimana juga.
Kalau Allah udah ngejodohin mereka.
Iya bener juga sih.
Pendapat lu benar.
Tapi kan kita kan dikasih kesempatan ya sama Allah nih buat berusaha.
Ya usaha sih boleh, Pok.
Tapi harus juga tetap ngikutin ketentuan Allah.
Apalagi urusannya jodoh.
Jodoh itu rahasia, Po.
Pok kan tahu sendiri.
Maut, rezeki, jodoh, itu rahasia Allah.
Akhirnya juga jangan maksa.
Gue jadi kayak begini.
Nah, sekarang kan Mpok udah ngerti.
Mendingan gini aja deh, Po.
Ikutin cara ayah aja.
Karena sabar itu bersama Allah.
Jangan sampai cuma gara gara jodoh nanti hubungan mantu sama anak jadi kacau.
Terus hubungan mantu sama mertua jadi nggak harmonis.
Emang Mpok mau kayak begitu?
Ini abang kasih saran ya.
Abang harap lu mau nerima dengan ikhlas dan lapang dada.
Lu ngalah deh sama emak.
Daripada lu berantem terus sama emak.
Soal urusan yang belum tentu kebenarannya.
Kenapa sih, Bang?
Abang juga harus bisa tegas dong.
Abang ini sebenarnya belain siapa?
Ini abang udah tegas, Roh.
Abang gak belain siapa-siapa.
Karena dua-duanya belum tentu benar dan belum tentu juga salah.
Roh itu, Bang.
Bukan itu maksud abang, Rob.
Daripada lu berantem terus sama emak.
Mendingan lu buang jauh-jauh deh nih.
Jabang bayi lu tuh yang ada di kandungan lu.
Gara gara nih jabang bayi kita jadi stres.
Yang kayak begini.
Coba deh lu pikirin nih kondisi jabang bayi lu.
Semuanya kan udah lama.
Nunggu kehadiran jabang bayi kita nih.
Gue takut, Rob.
Jabang bayi kita kenapa-napa.
Gara-gara lu mikirin masalah yang sepele ini.
Maafin Roh ya, Bang.
Roh sampai khilaf kayak gini.
Roh lebih mikirin.
Lebih mikirin bayi kita, Bang.
Nama baik kita, Bang. Assalamualaikum Pak Sultani. Waalaikumsalam. Mau ke mana Pak Sultan? Ini Li Tarmiji, saya mau ke rumahnya Pak Haji Muhyiddin. Kira-kira ada
Soal tetangganya yang baru itu, Pak Kardun. Oh, kalau bisa kalian berdua datang ya. Insya Allah.
Iya, insya Allah, Pak. Kalau gitu biar kita berdua aja deh yang nyampein ke Haji Muhyiddin, Pak. Ya. Terima.
Kasih banyak. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira informasi kayak
Inian bisa ngasilin duit nggak ya kita ke Haji Muhyiddin? Ya siapa tahu aja bisa. Namanya juga usaha. Muhyiddin kan.
Kalau informasi yang ecek-ecek kan pelit banget ngeluarin duitnya. Nah, kalau kita kagak dapet duit berarti.
Apes kita. Ayo udah. Nah, ente.

Ajak aneh dong. Lu kagak sohib lu.
Jadi lu mau ngasih informasi rapat doang?
Pak Haji, meski cuma rapat, tapi ini rapat penting. Ini soal pengaduan Umi Mariam sama si
Kardun. Penting banget, Ji. Kita berdua ini bela-belain kemari. Kalau Pak Haji kagak tahu, bisa berapa?
Masa sesepuh kampung di sini kagak tahu ada rapat penting? Udah deh, Bah, nggak usah dateng. Ngapain?
Sih ngurusin tetangga berantem, mendingan urusin tuh penyakit Abah. Jalan aja masih susah.
Bu Haji, menurut ayah nih, kalau Pak Haji datang justru bakal menunjukkan kewibawaan Pak Haji sama warga.
Nih ya, dalam kondisi sakit aja Pak Haji masih bisa datang. Berarti kan Pak Haji masih peduli sama warga, begitu Bu Haji.
Kan informasinya udah. Sekarang nih ya, nih.
Kagak ada duit. Gua tahu nih. Lu dapet informasi ini dari Pak Sultoni kan yang ketemu di jalan?
Ngaku aja deh lu. Jadi kita kagak dapat ginian ya, Ji? Gua bilang kagak, tetap kagak.
Kan sakitnya belum sembuh. Kok udah dibawa pulang sih? Iya, tapi kan katanya dia mau berubah pengobatan ke
Pengobatan alternatif. Berarti Haji Muhyiddin duitnya udah habis. Makanya Haji Maimunah pengobatannya.
Beralih ke alternatif tuh. Iya, Bu, kalau pengobatan alternatif teh biayanya lebih murah.
Kita udah kagak mau ngomongin lagi nih soal Haja Maimunah sama Haji Muhyiddin. Iya, bentar lagi kan bulan Ramadan nih, iya nggak?
Bukan apa-apa, kita takutnya munculnya fitnah lagi ntar.
Pak Haji ini gimana sih? Kan selama ini keluarga Haji Sulam sama Haji Muhyiddin musuhan.
Saat Pak Haji Muhyiddin dalam keadaan susah begini, harusnya Pak Haji seneng dong. Kan Pak Haji bisa ngebuktiin kalau kekuasaan Pak Haji Sulam.
Ada di atas Haji Muhyiddin, ya nggak, Bu?
Udah deh, Bu, saya kagak mau diadu domba lagi. Ini sebenarnya ibu-ibu pulang dari mana sih? Dari ngaji apa pulang nonton infotainment?
Ya ngaji kan kagak ada ayatnya gosip. Kenapa jadi gosip di sini sih? Bukannya apa-apa, ntar bubur saya jadi rasa gosip tuh.
Udah Lam, kalau nanti ujung-ujungnya ibu-ibu ini kumpul sama koruptor, yang penting lo udah ngingetin.
Maksudnya penjara? Masa ngerumpi gini aja ngelanggar hukum? Bener-bener. Ada-ada aja.
GR, saya mau bilang di penjara. Lah, tadi situ ngomong katanya nanti kita sama senasib sama koruptor.
Iya, nanti ibu-ibu bakal kumpul sama koruptor, tapi di neraka. Ngegosipnya lebih hot, lebih panas. Iya. Sembarangan.
Mau di neraka? Hah? Ntar bibirnya kayak bibir onta.